Jadi anak buah.
Gua. Bah, tak mau aku. Kau itu mau mempermainkan keponakan jenderal rupanya.
Sehari gua bayar 50.000.
Udah masuk, Mpok.
udah masuk ya
Ya. Makasih ya, Neng.
Udah, Neng pamit dulu ya, Mpok.
Im, duit gue udah berapa?
Kang Jamil teh udah jalan.
Ntar aja, masih pagi.
Kumat deui.
Ya ampun, Kang.
Mau diulang lagi?
Tiap menit ditanya.
Ini teh bukan bank beneran, Kang.
Jadi nggak ada bunganya.
Syukur-syukur saya mau nyimpenin uang Kang Toib.
Duitna, ambil. Saya nggak mau nyimpenin.
Lagi. Yalah, gitu aja ngambek. Saya teh bukannya.
Ngambek, Kang. Saya emosi. Udah nih.
Nanya lagi, saya lapor ke Mbak Eni. Kalau
Ntar dulu lagi deh.
Tabungannya si Atep berapa?
Kamu tuh beruntung banget ya.
Kamu teh gak pakai perhiasan juga.
Kamu tuh apa sih maksudnya mau hina aku?
Aku sama sekali gak tersinggung.
Bukan gitu nih.
Ini mah beneran.
Kamu teh gak pakai perhiasan juga.
Apalagi pakai perhiasan.
Anggurnya dua kali.
Satu lagi, Yusuf.
Tunggu dulu sebentar.
Gua serius nih.
Lo mau nggak?
Jadi anak buah.
Aku. Kau itu mau mempermainkan keponakan jenderal rupanya.
Sehari gua bayar 50.000.
1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 80.000 ini.
Ini.
50.000.
50.000.
Boleh lah, deal.
Ah, mantap kali kok.
Pandai kali kau rupanya.
Sekarang gimana kalau
Aku kasih kau itu.
51.000.
51.000.
Kau jadi anak buahku.
Dari mana lu?
Ah, mudahlah itu.
50.000 itu dari kau.
Aku tinggal tambahkan 1.000.
Kau jadi anak buahku.
Cemana kau ini rupanya.
Ilmu kau itu baru satu tambah satu.
Aku sudah dua kali dua.
Sudah kau jalan sana.
Ini mau pergi.
Anak baru kau.
Mau mempermainkan keponakan jenderal dia rupanya.
Kasian deh si Neneng.
Lakinya galak banget.
Emangnya Mpote kenal sama lakinya?
Terus kok bisa?
Tadi dia teleponan.
Terus suara lakinya kedengeran.
Masa Neneng dibentak?
Ketemu di mana lagi?
Iya, tadi ketemu di depan rumah.
Amprokan sama gua.
Ketemu sama Mpok Sopi terus.
Tadi malam juga ketemuan.
Ya di depan rumah gua.
Ya udah gue ajakin masuk rumah.
Mas yang pernah kerja di kantor survei bukan?
Kok tahu, Bang?
Lah, emang kenapa, Bang?
Aneh nggak mau bawain.
Gak apa-apa, Mbak.
Aneh nggak demen sama dia.
Tukang godain bini orang.
Bini ani digodain.
Ntar Mbak digodain lagi sama dia.
Saya belum nikah.
Neng sebenarnya maunya apa sih, Neng?
Abang tahu kok maunya Neng apa.
Si Jamil sama Rustam tuh maki-maki sama abang.
Cincin kawin digadai.
Uang kontrakan belum bayar.
Setoran masih hutang.
Harusnya Neng tuh bantu pikiran abang.
Kalau Neng begini terus, gimana abang bisa kerja?
Satu bulan ini abang cuma 2 rit, Neng.
Sayang sama abang, Neng nggak boleh ke Cipinang lagi ya.
Neng mau kan?
Abang pengen kerja tenang, Neng.
Kayak dulu lagi.
Abang udah gak punya duit, Neng.
Maafin abang ya.
Abang kerja dulu ya.
Gue pamit duluan ya.